Lo mau ke mana?
Gak usah, udah sampai sini aja.
Gak usah gue bilang lo tuh ya bener-bener deh aneh banget.
Udah bilang, katanya lo gak suka ngingkar janji.
Rizky, ya ampun, ya ampun Rizky.
Lo sadar gak gue ada di belakang?
Terus ngapain lo ngebut-ngebut kayak gitu?
Eh, teman sih teman, tapi gue juga ogah tahu.
Kalau mati cuma gara-gara kebutan, ogah gue.
Udah, duduk dulu.
Jantung gue udah mau copot nih.
Berikut gak usah ngebut-ngebut gitu, Riz.
Gue boleh nanya sesuatu gak ke lo?
Gue bukan maksud sok kepo nih, tapi.
Nyokap lo sama bokapnya pangeran deket ya?
Punya hubungan khusus.
Hah, berarti lo sama pangeran bakal jadi.
Gak usah dilanjutin.
Makanya gue milih pergi dari rumah.
Daripada gue ngeliat nyokap gue terang-terangan deket sama Om Alex.
Iya, tapi nggak gitu juga kali.
Kan keadaannya sekarang udah beda.
Lo harus lihat kondisinya.
tunggu tunggu tunggu

lo harus liat kondisinya
tunggu tunggu tunggu
Ya lo juga.
lo harus liat kondisinya
Kalau keadaannya sekarang tuh nyokap lo kan lagi sakit.
Harusnya lo perhatiin dia.
Terus dia pingin lo ada di sampingnya dia.
Iya, tapi nggak gitu juga kali.
Abis itu ya terserah lo mau ngapain.
Yang penting sekarang dia butuh kehangatan lo, kasih sayang lo.
Gitu, sebagai seorang anak lo harus dengerin orang tua lo.
Yaudah, gue antar lo pulang.
Yaudah, tapi jangan ngebut-ngebut ya.
Oh, ntar gue mati lagi di jalan.
Udah dong, Lid, kamu gak boleh terlalu sedih kayak gitu.
Aku takut dia salah paham lagi.
Aku harus telepon Nawang sekarang.
Kenapa harus kamu telepon Nawang?
Memangnya ada hubungan apa Rizky sama Nawang?
Alex nggak boleh tahu kalau sebenarnya Nawang itu ibunya Putri.
Perempuan yang Rizky cintai.
Aku mau telepon Nawang.
Untuk ngalihin rasa sedihku sama dia.
Kebetulan banget, Lid.
Aku juga mau bahas soal itu sama kamu.
Apa kamu punya ide buat singkirin Nawang?
Kenapa Nawang harus disingkirin?
Ya, dengan kehadiran Nawang sekarang, posisi kita makin terancam.
Apa kita singkirin dia seperti kita singkirin suaminya dulu aja?
Kamu jangan pernah berpikir untuk kita nyingkirin Nawang.
Aku tuh udah stres dengan sandiwara kita selama ini.
Aku gak mau lagi.
Lagi pula kamu pikir Nawang itu punya anak yang untuk dilindungi.
Ada apa sama kamu sih, Lydia?
Kamu kelihatannya begitu emosional kalau ngomongin soal Nawang.
Sekarang ini bukan saat yang tepat untuk nyingkirin Nawang.
Karena sekarang kan Raymond lagi gencar-gencarnya ngejar Nawang.
Jadi kalau Nawang kenapa-kenapa, pasti Raymond nggak akan tinggal diam.
Mata-matanya Raymond itu di mana-mana, Lex.
Kamu benar juga, Lid.
kamu benar juga lid
Lo ngapain turun?
Lo mau ke mana?
Gak usah, udah sampai sini aja.
Kalau gue gak mau, gimana?
Gak usah gue bilang, lo tuh ya bener-bener deh aneh.
Kan lo udah bilang, katanya lo gak suka ngingkar janji.
Gue baru tahu kalau bahagia ternyata bisa sesederhana ini.
Rasanya gue gak mau jauh-jauh dari usus goreng.
Karena cuma dia sumber kebahagiaan gue.
Lo cantik juga kalau senyum.

Pulang. Pulang ke rumah lo.
tepan sih lo
pulang ke rumah lo
wah fik seaneh banget
Pokoknya lo yang semangat. Terus baikan lagi ya sama nyokap lo.
Nah, jangan dipikirin lagi, oke?
Ya elah, enak banget sih pacar pas manasin gue.
Mana pakai pegang-pegangan pundak si Rizky segala.
Gue aja gak pernah pegang-pegang dia.
Yaudah gue cabut ya.
Lo mau ngapain sih?
Mesra-mesraan sama si Rizky.
Pakai pegang-pegangan pundak segala.
Lo bikin gue cemburu?
Sok mesraan gimana sih?
Lagian gue gak tau kalau lo ada di sini.
Bukan berarti ya, Citra.
Gue gak ada di sini, lu bisa enak-enakan sama si Rizky, mesra-mesraan.
Aduh, Tak, gak usah lebay deh.
Lagian tadi gue cuma pegang pundaknya sahabat gue kok.
Sahabat, sahabat. Eh, di luar sana banyak tuh yang ngaku sahabat.
Tapi ujungnya apa?
Jadi cinta kan?
Posesif banget sih lo.
Takut banget ya kehilangan gue.
Ini siapa juga yang posesif sama lo?
Itu buktinya lo cemburu.
Cemburu, cemburu udah kayak cemburu buta.
Lagian lo udah tahu kalau gue temenan sama Rizky.
Terus gue dukung juga Rizky sama Putri.
Ngapain juga gue suka sama Rizky?
Wajar kali namanya juga pacaran ada rasa cemburu itu wajar.
Jadi hubungannya itu greget.
Lagian cemburu lo tuh alay.
Gue biasa-biasa aja juga tuh liatin lo pepetin Vanya.
Lo berdua kan gak sahabatan.
Gue biasa-biasa aja tuh.
Sekarang gue baru tahu.
Lo akhirnya ngakuin kalau lo cemburu juga sama Vanya.
Siapa juga yang cemburu?
Dengan sangat jelas.
Suara getaran-getaran cemburu lu itu aja udah kedengeran sama gue.
Apaan sih lo alay?
Ih, alay-alay udah ngakuin aja.
Itu artinya lu sayang sama gue.
Bukannya lo cemburu duluan.
Ah, secara nggak langsung lu ngakuin kalau diri lu itu cemburu kan?
Kenapa sih cewek tuh gengsian banget?
Gak pernah ngakuin kalau dirinya itu cemburu.
Eh, bukannya cowok yang gengsinya tuh kegedean.
Gue tuh ngakuin kalau diri gue juga cemburu ngeliat lu mesra-mesraan sama si Rizky.
Mana ada gue kegengsian kayak lu.
Ya enggak, iya, gue takut.
Lo mau ngapain lagi ke sini?
Gue minta maaf banget ya, sumpah gue khilaf, gue sadar gue salah.
Dan gue mau ke kampus.
Lo gak boleh ke kampus sebelum lo maafin gue, oke?
Gue merasa bersalah banget, maafin gue ya.
Apa perlu gue bersimpuh depan lo biar lo maafin gue?
Kebetulan ada Om Alex.
Gue bisa peres lagi di depan dia.
Gue mohon banget ya, maafin.
Apaan sih Mel?
Sumpah maafin gue.
Ya, gue merasa bersalah banget.
Kamu kenapa, Mel?
Enggak, Om, aku mau minta maaf sama pangeran, Om.
Aku bener-bener salah banget sama dia.